Presiden Joko Widodo meminta Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mengambil alih perbaikan jalan yang rusak dari pemerintah daerah yang tidak mampu.
Menurut Presiden, kualitas infrastruktur mempengaruhi harga bahan pokok di pasaran.
Presiden Joko Widodo menugaskan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat mengambil kewenangan perbaikan jalan di provinsi dan kabupaten yang tidak mampu.
Pengambil alihan kewenangan perbaikan jalan ini diutamakan untuk jalan yang mengalami kerusakan parah.
Hal ini disampaikan Joko Widodo usai meninjau harga bahan pokok di pasar tradisional Natar, Kabupaten Lampung Selatan, Jumat pagi.
Secepat-cepatnya dimulai yang rusak, yang kira-kira provinsi tidak memiliki kemampuan.
Kemudian kabupaten tidak memiliki kemampuan, ya akan diambil alih oleh Kementerian PU.
Utamanya yang jalannya rusak parah.
Selain melihat kondisi pasar dan memantau harga pangan, Joko Widodo juga melihat infrastruktur di Lampung, khususnya di Kabupaten Lampung Tengah.
Sebelumnya, dalam video yang dikirimkan oleh Biro Kepresidenan terlihat mobil yang dinaiki Presiden Joko Widodo.
Melintasi jalan Terusan Ryacudu Lampung yang kondisinya berlubang dan banyak genangan.
Rombongan kepresidenan terlihat cukup kesulitan melintasi jalur tersebut.